Terbaring di rumah sakit, S, seorang kader PDI Perjuangan di Lombok Barat NTB diminta oleh pengurus partai untuk melakukan sumpah di atas Al-Quran pada Sabtu.
Sumpah itu disaksikan oleh pihak keluarga, pengurus partai, dan kuasa hukum.
Proses sumpah itu diambil buntut tuduhan dugaan S melakukan pemerkosaan terhadap putri kandungnya.
Bahwa saya bersih, tidak pernah melakukan Bahwa saya bersih, tidak pernah melakukan tuduhan-tuduhan yang dialamatkan kepada saya tuduhan-tuduhan yang dialamatkan kepada saya berupa berupa pelecehan seksual.
Baik berupa pemerkosaan, menghamili, berupa pemerkosaan, menghamili, atau pelecehan seksual lainnya. atau
Sumpah saya ini. Sumpah saya ini. Saya tanggung. Saya tanggung. Dunia. Dunia akhirat. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sementara I, putri kandung S, membantah dirinya diperkosa ayahnya.
I mengaku tuduhan terhadap ayahnya adalah salah paham.
Bercerita sama nenek saya, mungkin dia salah paham.
Merusak diartikan ke kata yang lain gitu, bersetubuh mungkin diartikan.
Tapi udah dia dijelasin, tapi lagi dia ngelapor.
Sebelumnya beredar video S babak belur dikeroyok sejumlah warga pada 16 Juni lalu.
Pengeroyokan itu dilakukan lantaran adanya kabar bahwa S melakukan pemerkosaan terhadap putri kandungnya.
S pun harus dirawat di rumah sakit.
Kasus pengeroyokan kini ditangani aparat kepolisian. Tim Liputan CNN Indonesia.